Wah ya, aku kok jumpa gadis denok, kinyis kinyis. Wah, wah, aku kejatuhan bidadari. Wah.
Kanjeng, tadi Panji mengerang kesakitan. Aku berusaha untuk mengurangi sakitnya. Tapi untuk
Sekarang dia sudah tenang. Terima kasih, Ki.
Bagaimana dengan Laras? Kau sudah bertemu? Aku tidak bisa menemukan.
Aku kehilangan jejaknya. Untuk itu aku kembali.
Karena aku khawatir keadaan Panji. Di mana tabib? Aku sudah menemukan daun limba.
Tidak ada, Kanjeng.
Tidak ada. Tidak ada bagaimana maksudmu?
Tabib sudah menjadi korban dari makhluk penghisap darah itu. Dan aku juga hampir menjadi korbannya.
Kamu tidak apa-apa, Bestari.
Syukur aku masih bisa selamat.
Tikus-tikus tidak berguna pada Pelingsata.
Karena ekornya sudah terbakar.
Murid Karang Semaya.
Jangan kabur kamu.

Pitaloka! Pitaloka! Pitaloka! Bakar dia! Bakar dia! Bakar! Bakar dia! Bakar dia! Bakar, bakar! Bakar dia! Saudara-saudara, saya minta tenang.
Kita tidak boleh main hakim sendiri.
Dalam memutuskan hukuman.
Kita harus selidiki dulu apa yang terjadi sebenarnya.
Mau mencari bukti apa lagi, Kiku?
Semua bukti sudah kuat dan jelas.
Dia ini mau berbuat kurang ajar sama Saida.
Ibunya si Amin.
Saidah sendiri sudah mengakuinya.
Bakar saja.
Tenang, tenang.
Saya minta tenang.
Warga kita mau digagai pendatang.
Malah minta tenang.
Pemuda ini nggak bersalah.
Sayang yang salah.
Saya sudah memfitnah dia, Kang.
Loh, bagaimana kamu bilang dia tidak bersalah?
Bukannya kamu sendiri yang mengadu kepada kami.
Kalau dia ini mau menodai kamu.
Saya yang memfitnahnya.
Malah pemuda ini itu sangat baik sekali, Kang.
Mengasih saya makan, Kang.
Semua ini saya lakukan karena terpaksa.
Karena saya diancam.
Kalau saya tidak memfitnah dia, Kak.
Karena anak saya akan dibunuh.
Jadi siapa yang masak kamu?
Maafkan saya, Sembara.
Saya benar-benar terpaksa.
Kalau saya nggak memfitnah kamu.
Makan Amin akan dibunuh, Sembara.

Jadi semua ini gara-gara Juragan Amran.
Lagi-lagi dia bikin ulah.
lagi lagi dia bikin ulah
lagi lagi dia bikin ulah
Ini miliknya.
Kita tidak boleh diam.
Kita harus menangkap Juragan Arman.
Gara-gara dia kita hampir menghukum orang.
Kete, itu dia orangnya kabur.
Kau di sini rupanya.
Aku harus bisa menghidupkan kakak seperguruanku Kalamindi.
Cuma dia yang bisa membantuku untuk menghadapi Sembara.
Aku ada kabar baik untukmu.
Apa kau berhasil menemukan jejak Sembara?
Aku berhasil menemukan Sembara.
Dia beserta seorang perempuan.
Aku sudah tidak sabar ingin membinasakannya.
Tunggu apa lagi?
Kita ke sana sekarang.
Kenapa kau diam saja?

makanya orang kita harus membisa disepati
sebab apa beres
seperti yang selalu yang akan ditemukan
Aku